Pemerintah mengeluarkan izin 38 proyek layang yang sempat dimoratorium untuk dapat dilanjutkan kembali pengerjaannya per 28 Februari.
Komite Keselamatan Konstruksi Kementerian PUPR mengungkapkan para pemilik dan pelaksana proyek telah menyampaikan dokumen.
Dan melakukan pemaparan selama masa penghentian sementara.
Dari hasil evaluasi tersebut, 38 dari 40 proyek dinyatakan dapat dilanjutkan kembali.
Dan beberapa di antaranya masih meninggalkan catatan.
Meski proyek-proyek tersebut bisa dilanjutkan proses pengerjaannya.
Proyek elevated memiliki catatan yang harus dilengkapi atau dilakukan.
Seperti Jalan Tol Depok Antasari yang harus melengkapi dokumen lifting.
Dan berikut adalah proyek-proyek yang sudah bisa dilanjutkan kembali pengerjaannya.